Kita ke informasi selanjutnya, tapi ini sayangnya dari Bekasi lagi nih.
Polres Metro Bekasi menyelidiki video viral yang memperlihatkan sekelompok anggota organisasi masyarakat.
Yang memaksa minimarket sekota Bekasi untuk bekerja sama dalam pengelolaan lahan parkir.
Nah, salah satu ketua ormas yang dipanggil kepolisian mengaku aksi yang mereka lakukan resmi.
Karena mendapat penugasan dari pihak Kepala Bapenda Kota Bekasi.
Pasca beredar video demo ormas terhadap pengusaha retail atau minimart.
Polres Metro Bekasi memanggil salah satu ketua ormas.
Usai pemanggilan, ketua Ormas mengaku aksi yang dilakukan oleh aliansi Ormas beberapa hari lalu.
Merupakan aksi resmi yang mendapat penugasan dari pihak Kepala Bapenda Kota Bekasi.
Yaitu sebagai petugas juru parkir.
Tidak ada kerjasama kita sama Bapenda.
Tapi Bapenda hanya mengeluarkan surat tugas parkir.
Yang kebenaran kita memfasilitasi lah orang-orang jukirnya ini.
Denny menyebut aksi yang dilakukan bertujuan untuk memberdayakan anggotanya.
Agar bekerja sebagai juru parkir atau tanpa ada paksaan terhadap pengusaha retail.
Sementara terkait ucapannya bahwa ada keterlibatan oknum TNI dan Polri yang membackingi sejumlah minimart.
Dirinya meminta maaf dan mengaku ucapan.
Tersebut dilakukan secara spontan.
Kasat Reskrim Polres Metro Bekasi Kota Kompol Amran menyatakan,
Bahwa terkait video viral yang beredar luas di media sosial.
Pihaknya dengan tegas menyatakan tidak mentolerir bentuk-bentuk premanisme.
Di Bekasi Kota, khususnya Polresta Metro Bekasi Kota.
Tidak mentolerir aksi premanisme, bentuk apa pun juga.
Nah, kami luruskan, tadi dikatakan bahwa ada surat tugas.
Surat tugas akan kami dalami tersendiri, ya rekan-rekan sekalian.
Dan itu akan masuk ranah penyelidikan di Krimsus.
Namun untuk tindak pidana premanismenya sendiri.
Memang di video viral tersebut terkesan ada intimidasi.
Namun kami akan coba dalami dan masih lidik memang.
Apakah ada unsur tindak pidana yang terjadi?
Sebelumnya beredar video aksi demonstrasi ormas yang memperlihatkan.
Ratusan anggota melakukan orasi di depan sebuah minimart di Bekasi.
Dalam mediasi terlihat para ormas didampingi Kepala Dinas Dispenda atau Bapenda Aan Suhanda.
Yang menyebut minimarket sudah dalam kategori pajak dan tidak lagi retribusi.
Saya berharap ada kerjasama antara Alfamidi, Alfamart, dan Indomaret.
Bekerja sama, apakah itu dari ormas,
Ini semuanya ke

Tinggal kita tanya sekarang.
Indomaret ini bersedia atau tidak?
Saya persilakan.
Dalam rekaman video amatir berdurasi 8 menit.
Mereka mendesak agar pengusaha minimarket di Kota Bekasi menyerahkan pengelolaan lahan parkir.

Sementara Kepala Dinas Pendapatan Daerah Kota Bekasi belum memberikan.
Keterangan terkait hal tersebut.
Terkait beredarnya surat tugas dari Dinas Bapenda atau Dispenda kepada Ormas,
Saat ini pun masih dalam penyelidikan tim kriminal khusus Polres Metro Bekasi.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.